Dari tadi gara-gara cuma nungguin lo doang, latihan kita jadi molor.
Gila aja, si Kimi tuh udah bener-bener gak kuat.
Kok pada tega banget sih?
Nggak lihat apa Kimi udah pucat dan lemas kayak gitu?
Heh, lo berdua tuh dari tadi ganggu aja sih.
Ya udah kalian pulang aja deh sekarang.
Daripada ganggu-ganggu begitu, ya nggak?
Enggak apa-apa. Tenang aja.
Gue masih kuat kok.
Enggak deh.
Udah, kita mulai formasi piramid lagi.
Lo kenapa, aduh?
Lo sih ngeforsir Kimi.
Sekarang kalau Kimi kenapa-napa, pokoknya lo yang harus tanggung jawab.
Lo yang tadi ngelarang ngasih dia istirahat.
Sekarang lo harus tanggung jawab dong.
Kok jadi gue?
Ya terserah lo deh.
Kasih napas buatan kayak biar bangun.
Kasih napas buatan.
Gue mendingan cium pantatnya ayam daripada cium.
Ide, gue punya ide.
Dok, basin sepatu dengan sakilo.
Apaan? Udah, lepasin aja.
Gua tahu nih.
Yang bener aja.
Lo gak boleh kayak gitu.
Eh, tenang aja.
Ntar temen lu bangun nih.
Buset, berapa tahun nggak dicuci?
Ada bobo gitu ya?
Gue gak mau dengar apa-apa lagi.
Gue bikin salah apa sih?
Apakah gendut itu dosa?
Kenapa sih gue selalu diperlakuin kayak gini?
Kim, mereka itu cuma orang-orang yang perlu dikasihanin.
Mereka bahkan gak bisa ngeliat isi hati orang lain.
Bukan itu masalahnya, Nat.
Yang gue pengenin.
Gue diperlakuin sama kayak yang lainnya.
Gue udah berusaha kayak gimana pun.
Tetep aja hasilnya kayak gini.
Gue tetep aja dipermaluin.
Dihina, diketawain, diledekin.
Kenapa sih gue selalu kayak gini?
Mereka pikir karena gue gendut.
Gue gak punya perasaan.
Mereka ngerjain gue sampai gue pingsan sekalipun.
Tetap aja gue.
Mereka gak kesian sama gue.
Man, si Viro lebih milih pantat ayam daripada gue.
Dia ngebangunin gue dengan cara.
Kita bertiga tuh senasib.
Kim, mau ke mana?
Gue perlu waktu buat sendiri.
Sampai kapan nasib gue sial kayak gini terus?
Ada.
Ya, orang.

eh mungkin bapak itu nasibnya lebih sial daripada gue
Eh, mungkin bapak itu nasibnya lebih sial daripada
Gue ya?
pak bapak gak apa apa
pak bapak gak apa apa
Gue tahu perasaan tuh bapak.
Gue tahu rasanya sial melulu.
Gue harus bantu dia.
nah ternyata hari ini

bapak gak sial sial banget kan pak
bapak gak sial sial banget kan pak
Gue tahu gue selalu dihina-hina.
Karena badan gue gendut.
Gue juga tahu makan gue banyak.
Makanya gue gak kurus-kurus.
Tapi di saat gue stres kayak gini,
Cuma satu yang bisa ngehibur.
Gue.
Udah lama banget nih nggak kemari.

kok ini berantakan gini sih tante
Kok ini berantakan gini sih, Tante?
Kamu baru dengar ya?
Kami kan pemenang undian green card.
Jadi kami akan tinggal di Amerika.
Terus yang ngurus toko-toko ini siapa?
Duh, Kimi, tempat ini sudah
Orang. Katanya sih dia mau buka.
Butik baju. Jadi toko ini kami mau tutup.
Ya udah deh, paling nggak saya masih bisa makan kuenya.
Tante, saya pesen kuenya satu layang ya.
Soalnya tante semalam repot beres-beres.
Jadi tante nggak bikin banyak-banyak.
Hah? Seloyang juga udah gak ada lagi.
Yaudah deh, Tante, Om, saya permisi pulang dulu ya.
Duh, kok gue bisa sesial ini hari ini?
Udah dikerjain Hani sampai pingsan.
Terus gue dibangunin dari pingsan pakai kaos kaki super bau.
Bu, kasih aja, kasihan ini.
Kemi, tunggu sebentar.
Ini kue masih sisa satu.
Sebenarnya sih Tante mau kasih keponakan Tante.
Tapi biarin deh, buat kamu aja.
Ini sebagai tanda terima kasih Tante.
Karena kamu sudah menjadi pelanggan setia Tante.
Tapi Kim, bungkus-bungkusnya udah Tante buang tadi siang.
Oh, tenang tante, nggak apa-apa.
Hati-hati dong.
Daripada ntar nih kue jatuh lagi.
Mendingan gue makan aja nih kue.
Lihat-lihat dong kalau kejar-kejaran.
Duh, kue gue yang terakhir.
Tinggal sepotong jatuh pula.
Aduh, pengen nangis deh gue.
Asli sial banget gue hari

nah ini kue gue
Masa sih gue tinggalin gitu aja?
Tapi kalau dibersihin bagian atasnya aja kan bisa.
Nggak sengaja, tadi tiba-tiba tangan saya licin, Non.
Kue gue yang terakhir.
Maksud gue terakhir.
Jadi gue gak akan pernah makan kue ini lagi seumur hidup gue.
Kalau gue buang bagian luarnya, masih bisa gue makan gak ya?
Jorok banget sih gue.
Ah, bodo amat.
Yang penting ini kue terakhir gue.
Dah, gue gak boleh buang-buang waktu lagi.
Gue harus makan kue ini sekarang juga.

Sialan, sialan, sialan.
Kenapa sih gue selalu sial?
Udah seharian nasib gue hancur banget.
Mau makan kue sekecil gini aja susah banget.
Gak pernah ngeliat orang kesel ya?
Gue hari ini sial banget.
Boleh dong gue marah-marah dikit aja.
Oke, hari ini gue bener-bener dipermainin sama nasib.
Tapi gue gak boleh ngalah gitu aja dong.
Tapi lihat aja, gue nggak akan ngalah.
Aduh, sumpah deh jorok banget gue.
Udah terlalu banyak gue dipermain sama nasib.
Gue gak boleh ngalah gitu aja.
Pokoknya gue harus bisa ngebuktiin.
Kalau nasib jelek bisa gue kalahin dengan makan kue ini.
Itu kue dari toko yang mau tutup itu ya.
Kayaknya enak sekali.
Loh, Bapak yang tadi kan?
Dari dulu Bapak ingin sekali ngicipin kue itu.
Sekali saja seumur hidup.
Tiap hari Bapak liatin kue itu.
Tapi nggak kebeli-beli juga.
Giliran punya duit.
Eh, tokonya tutup.
Nih, kalau Bapak mau.
Tapi ini udah jatuh.
Udah kesiram pasir.
Dan udah kena kotoran burung.
Tapi kalau Bapak mau makan aja.
Nih, biar nggak penasaran.
Saya udah sering makan kok.
Kalah lagi deh gue sama nasib.
Sampai kapan sih lo cuma jadi bahan bulan-bulanan nasib doang?
Non, tunggu Non.
Bapak nggak punya apa-apa untuk membalas kebaikan Non.
Bapak hanya punya ini.
Kalau Non punya keinginan yang
Sambil memegang bungkusan ini.
Lalu diseduh pakai air panas.
Kalau sudah, terus diminum sampai habis.
Insya Allah keinginan Non akan terkabul.
Iya, Pak. Makasih ya, Pak.
Kasian juga ya tuh bapak.
Gila aja gue mau minum bungkusan kayak beginian.